Sikap dari PDI Perjuangan terkait dengan pemerintahan ke depan, ya kita lihat saja nanti.
Termasuk untuk sikap Partai PDIP untuk pemerintahan Prabowo ini, Pak ya?
Nah, tentu saja Ketua Umum kami memiliki hak prerogatif sesuai dengan anggaran.
Dasar anggaran rumah tangga kami.
Nah, tetapi sebagai seorang kader, seluruh kader PDI Perjuangan apa pun nanti yang menjadi keputusan ketua umum itu pasti akan dijaga.